Ledakan terjadi di salah satu rumah sakit di Tangerang Selatan, Banten. Tim Gegana saat ini telah meluncur ke lokasi kejadian.
Ledakan terjadi di Rumah Sakit Eka Hospital di Serpong, Tangerang Selatan pada Kamis pagi.
Ledakan diduga terjadi di ruang radiologi. Ledakan diduga bersumber dari alat Uninterruptible Power Supply atau UPS yang berada di ruang radiologi.
Belum ada informasi terkait korban dalam kejadian ini. Sementara itu pihak kepolisian dan Gegana sudah tiba di lokasi untuk melakukan pengecekan.